Menteri Dalam Negeri melantik Heru Budi Hartono sebagai penjabat Gubernur DKI Jakarta Senin pagi.
Pelantikan ini sekaligus menandakan berakhirnya masa jabatan Anies Baswedan selaku Gubernur DKI Jakarta.
Heru Budi Hartono sah menjadi penjabat Gubernur DKI setelah Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian membacakan keputusan Presiden.
Tentang pemberhentian dengan hormat Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Dalam Kepres, penjabat gubernur akan menjabat selama 1 tahun.
Turut hadir Anies Baswedan dan Muhammad Riza Patria dalam pelantikan ini.
Heru sebelumnya menjabat Kepala Sekretariat Presiden dan ditunjuk sebagai penjabat Gubernur DKI Jakarta oleh Presiden Joko Widodo.
Heru terpilih dari tiga kandidat.
Dua kandidat lainnya yaitu Dirjen Politik dan Pemerintahan Umum Kemendagri Bakhtiar dan Sekretaris Daerah DKI Jakarta Marullah.
Menghadapi potensi inflasi, menjaga pertumbuhan ekonomi tetap baik. Apalagi Jakarta adalah nerve center, pusatnya, sarafnya politik ekonomi Indonesia. Sambil juga tentunya pejabat mempersiapkan untuk mendukung proses pemilu.
dki jakarta menjabat penjabat gubernur dki jakarta
Nanti kami rinci dan tentunya pembangunan-pembangunan yang bagus dan baik untuk masyarakat pasti saya akan lanjutkan. Dan terakhir, saya harus bekerja, bekerja, dan bekerja.